Baiklah, ini juga ada masyarakat di kota Taipei, Taiwan yang memiliki truk sampah yang unik.
Truk sampah ini memiliki ciri khas memutar musik saat mendatangi pemukiman warga untuk menjemput sampah.
Cara membuang sampah di truk ini juga berbeda.
Warga wajib memisahkan sampah berdasarkan jenisnya.
Truk ini tidak hanya ditujukan sebagai penampung sampah warga.
Tapi juga sebagai media edukasi bagi masyarakat Taiwan.
Sejak pukul 4 sore, warga mulai berdatangan dan menunggu truk sampah di sekitar Taman Sipai.
Di lingkungan rumah tinggal mereka di kota Taipei.
Sambil berjalan kaki, naik sepeda, juga sepeda motor.
Warga menjinjing kantong-kantong sampah dari rumahnya masing-masing.
Saat menunggu truk sampah datang, warga memanfaatkan waktu untuk bersosialisasi.
Bagi mereka, momen inilah yang berharga.
Pertemanan bahkan perbincangan akrab terjadi saat menunggu truk sampah.
Anak-anak juga bisa bermain di taman menikmati interaksi yang menyenangkan.
Sekitar 4.30 sore, truk sampah yang mereka tunggu tiba.
Warga pun memburu truk-truk ini dan membuang sampah mereka secara tertib dan teratur.
Truk-truk sampah ini memiliki dua warna, yaitu kuning dan putih.
Truk putih bisa menampung sampah organik.
Sementara truk berwarna kuning akan menampung sampah yang bisa didaur ulang dan sampah umum.
Nah, inilah cara masyarakat di Taiwan membuang sampah.
Kalau kita biasanya truknya yang datang ke rumah, tapi ini kebalikan.
Masyarakat yang datang ke truk.
Dan kalau kita dengar ini ada lagu, ini bukan tukang jualan es krim.
Tapi cara memanggilnya truk atau cara truk memanggil orang untuk datang membuang sampah.
Kita bisa lihat di sini, warna plastiknya itu pun beda.
Ada yang biru, ada yang putih.
Yang biru itu adalah plastik untuk sebagai retribusi pemerintah bagi masyarakat.
Masyarakatnya kalau membuang sampah.
Terlalu banyak, maka plastiknya juga.
Banyak. Jadi masyarakat bisa menghitung sendiri kalau mau tidak mengeluarkan uang banyak, mereka harus mengurangi sampahnya. Jadi bukan soal pelayanan terhadap masyarakat, tapi soal tanggung jawab masyarakat terhadap sampah mereka sendiri. Keren. Kantong plastik biru.
Ini adalah kantong plastik.
Ramah lingkungan.
Bayar yang wajib warga gunakan jika.
Mereka membuang sampah umum yang tidak.
Tidak bisa didaur ulang. Sementara.
Sampah lain yang bisa didaur ulang dipisahkan sesuai jenisnya tanpa perlu menggunakan kantong sampah.
Sampah organik seperti sisa makanan dan sampah dapur lain juga bisa didaur ulang menjadi pupuk dan pakan ternak.
Beberapa jenis sampah khusus seperti bekas kemasan susu terlebih dahulu dicuci, lalu dibuang berdasarkan kategori yang sesuai.
Ratusan warga datang bergantian selama truk berada di titik jemput sampah.
Truk-truk sampah ini datang 5 hari dalam sepekan.
Warga diberi kesempatan 1 sampai 2 kali sehari untuk membuang sampahnya atau menyimpannya di dalam rumah sampai truk datang lagi esok hari.
Bagi warga, cara membuang sampah seperti ini sangat menyenangkan dan praktis, termasuk bagi warga pendatang seperti dari Indonesia.
Sebenarnya lebih praktis, cuman bagi orang Indonesia yang nggak pernah kayak gini kan pusing.
It is eco-friendly to our.
Environment. Yeah. With.
Our family together.
Better to throw the garbage.
Before dinner, we will throw the garbage.
Di kota Taipei saja sekurangnya terdapat 4.000 titik jemput sampah yang didatangi truk-truk ini 5 hari sepekan.
Setelah menampung sampah dari warga, truk sampah ini akan menuju ke beberapa lokasi.

kalau kita mau membuang sampah kita akan mengirim ke penerbangan dan mencuri sampah

Cara membuang sampah seperti ini telah diterapkan pemerintah Taiwan sejak belasan tahun lalu.
Cara ini dianggap berhasil mengedukasi masyarakat.
Bahkan, cara ini berhasil membuat setiap ruas jalan di kota Taipei terbebas dari sampah.
事实上啊，当然不可能一蹴可几。那我们的垃圾资源回收利用。
pembuangan sampah ini berhasil berkembang sejak awal tahun dua ribu dua puluh dua puluh tiga puluh empat puluh tahun lalu

Dengan menerapkan dan mengikuti cara pembuangan sampah seperti ini.
Warga tidak hanya terbiasa sekadar memilah sampah.
Tapi juga mengurangi sampah yang dihasilkannya sebagai bentuk tanggung jawab dan kesadaran terhadap kebersihan lingkungan mereka masing-masing.
Yogi Tujuliarto, Ilham Aji, Taiwan.